Beginilah suasana perjalanan wisata religi.
Yang dilakukan anggota kelompok pengajian Albalina.
Di Kabupaten Polewali Mandar, Minggu siang.
Dengan menumpangi belasan dokar.
Mereka melakukan perjalanan wisata religi.
Dengan berziarah ke sejumlah makam ulama ternama di daerah ini.
Salah satunya makam Kiai Haji Muhammad Tahir.
Yang juga dikenal dengan sebutan Imam Lapeo.
Makam ulama karismatik sebagai salah satu penyebar pertama.
Ajaran agama Islam di daerah ini.
Terletak di kompleks Masjid Nurut Taubah.
Desa Lapeo, Kecamatan Campalagian.
Selain berziarah, para anggota pengajian.
Menyempatkan berdoa di makam sang ulama.
Dengan harapan mendapat keberkahan.
Menyambut bulan suci Ramadan.
Menurut panitia, wisata religi ini merupakan
Kegiatan rutin setiap menyambut bulan suci Ramadan.
Penggunaan dokar diharapkan dapat mempertahankan.
Budaya asli daerah ini yang terancam punah.
Perjalanan wisata religi menggunakan dokar ini.
Menempuh jarak lebih kurang 20 km.
Dimulai dari Kecamatan Tinambung,
Menuju Kecamatan Campalagian.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.